Girder launcher atau juga alat untuk memasang beton jembatan di jalur tol Solo Kertosono 2 atau Soker.
Yang berada di kawasan Jombang, Jawa Timur, roboh Senin siang.
Meski tidak ada korban jiwa dalam insiden ini, penyelesaian tol Soker diperkirakan akan tertunda.
Beginilah kondisi girder launcher yang roboh di Jalan Tol Solo Kertosono,
Tepatnya di Kecamatan Bandar Kedungmulyo, Jombang, Jawa Timur, Senin siang.
Alat untuk memasang beton jembatan ini sedianya digunakan untuk memasang girder jembatan tol Solo Kertosono II.
Atau soker di atas sungai Avur Peso.
Polisi telah melakukan olah tempat kejadian perkara dan masih menyelidiki penyebab robohnya alat ini.
Masih dalam penyelidikan internal, pemeriksaan internal dari pihak kontraktor.
Tapi tadi sepertinya karena informasi sementara.
Karena kondisi angin yang kencang tadi. Jadi.
Hasil kajian sementara pihak Kementerian PUPR di lapangan.
Menyatakan penyebab robohnya launcher disebabkan terjangan angin kencang.
Namun evaluasi masih akan dilakukan lebih lanjut.
PPK-nya sebentar lagi.
Karena ya kajian sementara sih.
Kalau tadi kita lihat di kondisi di lapangan sebenarnya karena masalah angin.
Jadi posisi sebenarnya karena launcher masih Setting.
Jadi karena ya bisa dilihat sendiri sebenarnya posisi angin sebenarnya di sini lumayan gede dan.
Yang panjang ini ternyata goyang dan
Selanjutnya kita juga akan evaluasi lagi terkait.
Seharusnya girder untuk jembatan di jalur tol Solo Kertosono ini sudah terpasang pada Senin.
Karena roboh, pengerjaan jadi terhambat.
Ruas tol Solo Kertosono rencananya bisa dilalui pada H-8 Lebaran.
Jika tidak bisa dilalui pada waktu yang direncanakan,
Para pemudik harus menempuh jalur alternatif lain.
Seperti melintas jembatan Beli di Kertosono.